Anda masih di Kupas Tuntas, banyak yang tak terduga dari Kabinet Jokowi.
Bergabungnya rival politik ke dalam gerbong.
Jenderal bintang 4 jadi Menteri Agama.
Bos ojek online yang jadi menteri pendidikan.
Termasuk tamu yang satu ini.
Yang membuat saya pribadi terkejut.
Nah, sudah hadir bersama saya pada malam hari ini.
Ada Menteri Pemuda dan Olahraga.
Bapak Zainuddin Amali.
Tepuk tangan untuk Pak Zainuddin.
Pak, terima kasih sudah datang ke CNN Indonesia.
Tidak hanya saya dan Pak Zainuddin.
Berdua saja Pak, tapi ada rame-rame.
Tepuk tangan ada teman-teman dari Universitas Muhammadiyah Jakarta.
Ini calon-calon yang Bapak urusin juga.
Bapak ngurusin pemuda dan olahraga.
Tapi Pak Zainuddin, terima kasih sudah datang ke CNN Indonesia.
Selamat atas pelantikan dan serah terima jabatannya.
Jadi Menteri Pemuda dan Olahraga.
Tapi ada satu hal Pak yang membuat saya terkejut gitu.
Selain apa namanya banyak yang menganggap.
Pak Zainuddin Amali kan kayaknya nggak pernah punya rekam jejak olahraga.
Mungkin kepemudaan banyak karena aktif di organisasi sejak lama.
Tapi ada satu Pak yang membuat orang orang kaget.
Sepertinya Pak Zainuddin itu memutus sebuah tradisi yang.
Khas sekali dari Menpora.
Yaitu satu-satunya Menpora sejak mungkin 15 tahun terakhir.
Yang tidak pakai kumis gitu Pak ya.
Itu kalau bicara mengenai.
Itu banyak diomongin orang, Pak, jadi viral di media sosial.
Kalau ini satu-satunya Menpora sejak era Pak SBY jilid pertama mungkin.
Sampai sekarang Bapak yang nggak pakai kumis ada.
Ini nggak Pak, perasaan perasaan was was?
Atau ini good luck atau bad luck nggak ya kira-kira Pak gitu?
Ada ini nggak Pak, sempat kepikiran nggak Pak?
Soal perkumisan Menpora ini, Pak.
Waktu masih mahasiswa saya berkumis.
Biar kelihatan agak tua gitu ya.
Saya tua-tuain.
Saya berkumis, bahkan ada ini.
Begitu sudah mulai agak tua ya saya keluarkan supaya agak kelihatan muda.
Oh, justru gitu ya.
Oke, tepuk tangan untuk Pak Zainuddin Amali dong ya.
Kalau mau tepuk tangan boleh aja.
Tapi intinya masalah kumis nggak kumis itu nggak jadi soal ya Pak.
Yang penting kinerja.
Nah, sebelum kita akan berdialog, kita akan tanya.
Kita akan menguji, mengupas sebenarnya.
Apa yang akan dilakukan seorang Zainuddin Amali?
Yang kita kenal sebagai.
Kalau kita bicara Pak Zainuddin, kita bicara mengenai pemilu.
Bicara partai politik.
Hal hal yang Komisi 2 banget gitu loh, Pak.
Sekarang kita bicara pemuda dan olahraga gitu ya.
Kabarnya ada pengumuman penting yang akan.
Pak Zainuddin Amali sampaikan kepada masyarakat Indonesia mengenai.
Ajang yang akan kita selenggarakan.
Mungkin teman teman di sini punya kesempatan yang spesial.
Dapat pengumuman dari Pak Zainuddin.
Ada kesempatan apa tuh Pak?
Jadi kita baru saja.
Diumumkan oleh FIFA.
Piala Dunia, Pak.
Kita tuan rumahnya.
Itu kenapa Pak bisa menang?
Apakah memang kita sudah mampu?
Ininya bagus sekali presentasinya atau memang lawan kita mundur gitu Pak?
Yang sangat menentukan dan sangat diperhatikan adalah dukungan dari pemerintah ya.
Pak Presiden Pak Jokowi mengirim.
Surat langsung ke FIFA.
Mas Erick Thohir yang sekarang jadi Menteri BUMN ya.
Jadi beliau lobby dan meyakinkan negara-negara.
Bahwa kita sebagai bangsa dengan penduduk yang 260-an juta lebih.
Juga bisa dipercaya sebagai tuan rumah.
Untuk event Piala Dunia.
Alhamdulillah negara-negara yang lain itu percaya karena lihat ada jaminan presidennya.
Mungkin kalau tidak ada jaminan presiden.
Pemerintah yang menyiapkan secara sarana prasarana.
Belum tentu juga kita.
Karena saingan kita yang terakhir itu.
Itu lumayan berat.
Brazil juara dunia berkali-kali ya Pak ya?
Kan kita tahu tradisi sepak bola di negara-negara itu luar biasa.
Jadi tidak diragukan.
Kalau dia jadi tuan rumah, saya kira bisa saja.
Tetapi alhamdulillah para voters negara-negara yang memilih.
Sampai semalam masih diyakinkan ya.
Karena dipantau langsung oleh Pak Presiden.
Karena ini menjadi satu kebanggaan buat kita.
Sejarah persepak bolaan dan sejarah bangsa.
Kita bisa dipercaya untuk menjadi tuan rumah melaksanakan satu kegiatan.
Yang sangat bergengsi, prestisius.
Dan itu di Indonesia.
Loh Pak, itu bukan waktu yang sebentar itu.
Itu bukan waktu yang lama maksudnya.
Itu sebentar lagi, beberapa tahun lagi.
Nggak kerasa rasanya gitu.
Persiapan apa yang paling penting harus kita siapkan untuk menuju 2021, Pak?
Ya, yang pertama adalah dukungan pemerintah setempat.
Tentu dengan surat Pak Presiden itu menunjukkan bahwa kita sungguh sungguh.
Kemudian sarana prasarana yang ada.
Nanti saya dan teman teman di kementerian serta di PSSI akan bicara dengan terbuka.
Apa yang harus kita siapkan.
Dari pemerintah apa yang harus disiapkan.
Sehingga kita bisa melaksanakan kegiatan ini dengan baik.
Dan yang paling penting adalah tim kita.
Jangan sampai kita hanya menjadi penyelenggara.
Terus tim kita baru di babak awal langsung keok.
Ada waktu masih sekitar 2 tahun kita persiapkan dengan baik.
Dan saya punya keyakinan bahwa kita mampu untuk itu.
Tidak hanya kata Bapak tadi ya.
Tidak hanya infrastrukturnya, tidak hanya penyelenggaraannya.
Tidak hanya stadionnya yang bagus, tapi juga timnya harus bagus.
Supporternya juga harus.
Apa namanya, punya etika yang baik gitu.
Masyarakatnya harus punya keramahan untuk menyambut tamu tamu.
Dari negara asing dengan baik gitu.
Apa menurut Pak Zainuddin Amali sendiri melihat infrastruktur yang intangible lainnya itu sudah cukup siap belum, Pak?
Kualitas tim nasional, kualitas supporter, kualitas masyarakat Indonesia.
Jadi saya sudah merencanakan, tadi saya sampaikan ke teman-teman bahwa dalam waktu dekat ini saya akan berkomunikasi dengan semua stakeholder.
Stakeholder olahraga dan kepemudaan.
Tapi karena ini ada event-event olahraga yang dalam waktu dekat.
Maka saya akan konsentrasi ke situ dulu.
Ada SEA Games, ada apa namanya PON dan sebagainya.
Dan Asian Games.
Kemudian soal penyelenggaraan U20 itu.
Nah, saya akan banyak mendengarkan.
Karena posisi pemerintah sekarang sebagai fasilitator harusnya lebih banyak mendengarkan dari stakeholder.
Saya akan mengundang PSSI, kemudian klub-klub yang akan menyumbangkan pemainnya.
Dan bahkan saya sudah berencana akan bicara dengan perkumpulan perkumpulan supporter.
Sangat tidak enak kemarin ya pada saat kita menjadi tuan rumah.
Baru kemarin itu masih hangat sekali tuh Pak kasusnya.
Antara Malaysia dan Indonesia kita berlaku seperti itu.
Kan mendapat sanksi.
Kita mendapat sanksi kan?
Ada sanksi, ada denda berapa ratus juta itu.
Bahkan kolega Bapak Menporanya Malaysia hadir menjadi penonton Pak di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Itu saya akan bicara dari hati ke hati dengan para supporter kita.
Kita kan sering, teman-teman juga sering menonton liga-liga di Eropa.
Liga Inggris, Spanyol, kemudian di Jerman.
Bertepuk, sorak-sorai gitu ya.
Tapi tidak ada yang rusuh.
Meskipun warnanya beda.
Tidak ada yang rusuh.
Nah, kenapa kita tidak bisa begitu?
Ada contoh yang lain karena saya pernah waktu masih DPR saya pernah ada satu kunjungan kemudian menyempatkan.
Saya nonton itu rusuhnya mirip-mirip kita.
Baru masuk, baru mau masuk stadion.
Itu di salah satu negara Amerika Latin.
Itu sudah luar biasa.
Mulai seperti orang mau perang.
Bahkan ketika itu polisinya polisi perempuan yang berkuda.
Yang menjadi pemisah di antara mereka.
Nah, saya kira jangan kita meniru itu.
Kita lihat aja yang tiap.
Sekarang ini hampir semua stasiun TV menyiarkan ya.
Jadi kita nggak kehabisan contoh untuk melihat.
Supporter yang punya etika gitu Pak ya.
Dan ilmu aktivisnya Pak Zainuddin mungkin bisa dipakai nih Pak.
Untuk bisa bicara dari hati ke hati.
Bicara mengenai PSSI menarik, Pak.
Kalau kita lihat hubungan antara Kemenpora dengan PSSI ini.
Agak ngeri-ngeri sedap belakangan ini, Pak.
Kalau kita lihat dalam sejarah pendahulu Bapak.
Ini masih bicara bola nih Pak ya.
Pernah membekukan PSSI.
Katanya PSSI itu selama ini tidak bisa dikontrol.
Mekanisme sendiri yang betul betul.
Pemerintah tidak bisa cawe cawe di situ, Pak.
Tapi kemudian pernah ada konflik yang cukup besar.
Ketika Menpora membekukan PSSI.
Kita sedang menghadapi nih Pak.
Pemilihan ketua umum PSSI dalam beberapa waktu ke depan.
Apa yang penting yang perlu di highlight oleh Menpora?
Untuk PSSI ke depan.
Kita akan bahas itu, Pak.
Kami akan segera kembali di Kupas Tuntas.
Masih di Kupas Tuntas.
Dan masih bersama Menteri Pemuda dan Olahraga.
Yang tidak berkumis setelah 15 tahun.
Pak Zainuddin, kita bicara mengenai PSSI.
Tadi Bapak mengatakan.
Mau jadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Jangan sampai stadionnya yang bagus.
Tapi tim nasionalnya kalah.
Gitu Pak ya. Ketua Umum PSSI tengah dicari.
Tengah dikompetisikan dalam waktu dekat ini.
Pak, Menpora sendiri kan pernah punya hubungan yang kurang sedap nih.
Pernah membekukan karena udah gregetan kayaknya.
Yang gimana relasi ke depan nih Pak antara Menpora dengan PSSI?
Dan apa yang perlu di stretching dari Menpora?
Untuk pemilihan ketua umum PSSI berikut.
Saya kira kita menempatkan posisi masing-masing.
Karena PSSI itu juga ada induknya.
Dan mereka ada statuta.
Memang di situ juga tidak menghendaki intervensi.
Dan campur tangan pemerintah yang terlalu jauh.
Terlalu dalam dalam urusan rumah tangga PSSI.
Nah, saya akan melihat itu.
Statutanya seperti apa.
Kemudian ketentuan ketentuan yang ada.
Kemudian regulasi yang ada di kita.
Tentang keolahragaan kita.
Ee.
Dan akan membuat.
Suasana kemitraan kita.
Ya, kita bermitra.
Kita bermitra, tidak ada yang posisinya di atas.
Tidak ada yang posisinya di bawah.
Sama-sama kita equal.
Walaupun dalam posisi dan tugas yang berbeda.
Pemerintah tentu sebagai fasilitator.
Dan berbagai hal yang sudah diatur oleh undang-undang.
Nah, demikian juga induk induk organisasi.
Atau cabang cabang olahraga.
Mereka juga punya aturan dan.
Bahkan ke tingkat atasnya ke internasional.
Saya kira kalau itu dijaga.
Maka hubungannya akan harmonis.
Tetapi kalau kita sudah mulai.
Perlihatkan bahwa pemerintah itu posisinya.
Di atas dan harus didengar.
Dan tidak mendengarkan aspirasi dari para.
Di situ mulai muncul konflik gitu.
Nah, ilmu sebagai politisi.
Ilmu sebagai aktivis.
Kayaknya bisa dipakai nih Pak.
Untuk bisa menjaga komunikasi yang baik.
Dengan teman teman cabang cabang olahraga.
Tapi ini bicara mengenai Menpora nih Pak.
Ini kan banyak yang lagi-lagi.
Agak nyinyir gitu Pak Zainuddin.
Pak Zainuddin Amali itu kan bukan olahragawan.
Bukan pembina olahraga.
Kayaknya nggak punya rekam jejak yang banyak.
Banyak akhirnya yang bilang.
Kayaknya Menpora itu memang jatahnya.
Orang partai aja gitu.
Buat bagi-bagi kursi.
Dagang sapi aja gitu, Pak.
Gimana Pak komentar mengenai itu?
Keraguan seperti itu.
Dalam memimpin satu kelompok, komunitas, organisasi.
Apalagi satu kementerian.
Ada dua hal yang harus kita miliki.
Yang pertama adalah skill management.
Dan kemudian leadership.
Kalau dua hal itu kita punya.
Maka apa pun pekerjaan itu kita bisa lakukan.
Sebab hal-hal yang teknis kan kita punya.
Kalau di Kemenpora itu ada deputi-deputi.
Kemudian ada staf ahli dan lain sebagainya.
Hal-hal yang teknis.
Nah, menteri dalam posisi kebijakan.
Nah, di situlah posisinya.
Jadi tidak perlu harus juga dia.
Atlet gitu Pak ya. Atlet.
Tokoh pramuka gitu misalnya.
Perlu gitu, Pak.
Banyak organisasi organisasi yang sukses.
Oleh orang yang tidak berlatar belakang itu.
Tetapi dia punya dua hal itu.
Punya skill management.
Dan punya leadership.
Insya Allah apa saja.
Apalagi saya kan sejak.
Bahkan saya ini sejak.
Saya ketua OSIS.
Kemudian jadi ketua senat mahasiswa.
Saya juga di lingkungan kampus.
Kemudian di Ekstra juga.
Saya berasal dari satu organisasi ya.
Dan kemudian juga di dunia kepemudaan.
Saya pernah jadi pengurus KNPI.
Zaman ketua umumnya Pak Cahyokumolo waktu itu.
Dan di olahraga sebenarnya saya nggak terlalu ini banget ya.
Karena dulu itu saya pernah juga terlibat.
Kita membentuk satu kegiatan.
Satu liga mahasiswa waktu itu.
Sebagai penyelenggara, Pak ya?
Tapi suka olahraga nggak?
Apa olahraganya, Pak? Ya.
Saya renang gitu ya.
Kalau enggak jalan ke keliling komplek gitu ya.
Justru itu olahraga olahraga rakyat, Pak.
Nggak usah ngeluarin uang banyak gitu kali Pak ya.
Jadi olahraga yang.
Saya suka nonton berita berita olahraga.
Kalau disuruh pilih.
Pilih berita politik atau berita olahraga.
Saya senang berita olahraga.
Wah, kalau gitu sama dong sama saya ya.
Mungkin sama pemerintah kita.
Sehingga kalau mau ditanya apa saja tentang Liga Eropa boleh di.
Boleh dicek ya Pak ya.
Peter Schmeichel dulu asalnya dari negara mana, Pak?
Kiper MU ya.
Kiper MU betul.
Kiper MU itu kalau nggak dari apa ya?
Pokoknya dia kipernya MU ya.
Bener lah lumayan.
Yang sekarang anaknya juga jadi kiper ya.
Udah sah berarti nonton berita olahraga ya.
Kalau ketua Partai Golkar Itali nggak tahu deh.
Mungkin Pak Zainuddin Amali.
Pak, tapi yang menarik, Pak.
Tadi Bapak katakan leadership sama manajemen.
Itu kunci utama dalam membuat organisasi itu menjadi baik dan punya prestasi.
Bagaimana juga yang menjadi salah satu tuntutan publik kepada Menpora yang baru adalah memperbaiki citra, Pak.
Citra seperti apa?
Sebentar Pak Zainuddin.
Saya mau nunjukin Bapak sesuatu yang dilakukan oleh pendahulu-pendahulu Bapak yang kumisan semua.
Kita saksikan dulu, boleh ditampilkan.
Ini Pak, kumisan satu.
Pernah difonis 4 tahun penjara.
Ini kumisan dua, Pak.
Ada juga yang punya rame seperti ini mengenai barang-barang.
Yang terakhir, Pak.
Yang paling terakhir.
Menjadi tersangka kasus korupsi lagi.
Gimana Pak Zainuddin memperbaiki citra jelek pendahulu Bapak?
Jadi tadi saya rapat dengan teman-teman.
Dari eselon 1, eselon 2, eselon 3 sampai eselon 4.
Dalam kondisi yang down mereka sekarang ini.
Saya bangkitkan semangatnya.
Saya bangkitkan semangatnya.
Saya sampaikan ke mereka.
Kita harus confidence bahwa tidak ada satupun.
Termasuk itu keyakinan saya tidak ada satupun orang yang jahat.
Tetapi dia bisa jadi jahat karena lingkungan dan sistem.
Nah, apa yang terjadi ya sudahlah, itu menjadi pelajaran kita ke depan.
Saya tekankan bahwa kita mendorong apa pun pekerjaan kita.
Hasil akhirnya ada prestasi, tetapi dalam rangka good governance.
Transparansi, kemudian apa namanya, tata kelola.
Dan itu pesan Pak Presiden.
Tata kelola keuangan terutama.
Dan itu bisa mencegah terjadinya hal hal yang tadi kita.
tidak inginkan sama sama
Tadi Pak, sebelum ini saya buka saja ya.
Sebelum saya ke sini saya panggil Pak Ses.
Saya minta di brief apa saja yang menjadi hak dan kewajiban.
Saya sampaikan saya hanya mau mana yang menjadi hak saya.
Di luar itu Pak Ses tidak.
Walaupun saya berasal dari partai politik.
Kan selalu orang menyampaikan itu.
Terbuka saya sampaikan tadi, saya tidak ada beban apa pun.
Tidak dibebani apa pun untuk memimpin ini.
Jadi ibu dan bapak silahkan berkreasi, tetap integritasnya dijaga.
Dan kemudian yang sering jadi masalah itu staf khusus.
Saya sampaikan tadi juga.
Saya bilang staf khusus itu membantu menteri.
Dia tidak boleh memerintah merintah pejabat yang ada di situ.
Kalau ada yang membawa bawa nama saya.
Tolong laporkan kepada saya.
Kalau tidak bisa kita hentikan.
Dilarang masuk dari satpam saja.
Dia sudah tidak boleh mendekat ke situ.
Itu gebrakannya Pak Menpora yang baru.
Mudah-mudahan konsisten, Pak.
Kalau tadi Bapak bilang tidak ada beban untuk memimpin ini.
Tapi saya punya beban untuk memberikan kesempatan kepada mahasiswa, Pak.
Untuk bisa bertanya.
Ada yang ingin bertanya teman-teman?
Agak berkumis juga ini.
Ini kebalikan dengan Pak Zainuddin.
Singkat saja ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Saya Dava Satria dari Universitas Muhammadiyah Jakarta.
Ingin bertanya kepada
Semester 3, Pak.
Masih jauh perjalanan, Pak.
Pertanyaannya gini, Pak.
Bagaimana respon Bapak Menteri terhadap atlet yang telah berprestasi untuk mengharumkan nama bangsa di dunia?
Tapi setelah itu tidak ada tindak lanjuti, Pak.
Mungkin yang saya tahu contoh.
Ada salah satu atlet.
Dia berasal dari daerah pelosok.
Ibaratnya dia kurang, ekonominya kurang.
Itu juga dari pendidikan pun kurang.
Cuman tidak ditindaklanjuti oleh pemerintah karena dia.
Padahal dia berprestasi untuk bangsa gitu.
Tepuk tangan untuk teman kita.
Dijawab Pak, singkat saja.
Tentu bagi mereka yang sudah pernah mengharumkan nama bangsa, kita harus berikan perhatian.
Kalau dulu seingat saya itu ada rekrutmen untuk jadi pegawai negeri sipil PNS.
Apakah sekarang masih ada sistem seperti itu?
Karena mereka sudah mempertaruhkan apa yang dia punya untuk merah putih di luar negeri.
Tentu kita harus memberikan juga penghargaan.
Penghargaan ini bukan hanya menghargai apa yang telah dilakukan oleh atlet yang berprestasi itu.
Tetapi juga ini memberi contoh kepada siapa pun kalau berprestasi ada penghargaannya.
Sehingga orang berbondong-bondong terangsang untuk mau berprestasi.
Kalau berprestasi apa pun tanpa diberi reward, pasti orang akan enggan.
Dan mudah-mudahan negara dan sponsor juga komit untuk bisa nggak di awal-awal aja gitu, Pak.
Sampai terus menerus sampai akhirnya kita semua bisa mendapatkan hal yang sama gitu ya Pak.
Mendapatkan hal yang bagus dan komitmen untuk konsisten.
Ya, makanya kita harus meyakinkan bahwa tata kelola kita benar.
Itu yang membuat orang ragu.
Jangan-jangan begitu sponsor bantu, kemudian negara bantu, biayanya tidak sampai.
Lagi-lagi tata kelola tuh Pak.
Itu yang membuat orang akhirnya enggan membantu kita.
Nah, itu kita akan tunjukkan dulu bahwa berapapun yang disampaikan.
Kepada pembinaan olahraga itu harus tersalurkan langsung kepada tujuannya.
Mudah-mudahan konsisten dan tepat sasaran. Terima kasih Pak Zainuddin.
Terima kasih teman-teman. Pak Zainuddin sekali lagi terima kasih atas perbincangannya.
Selamat bekerja Pak, banyak PR menanti ke depan.
Terutama untuk bidang pemuda dan olahraga. Terima kasih sekali Pak Zainuddin Amali.
Kami akan segera kembali dengan pembahasan mengenai wajah baru para pembantu Jokowi usai jeda.
Tetap di Kupas Tuntas.